meski kpk mengapresiasi putusan majelis hakim yang menerima dua per tiga dari tuntutan jaksa penuntut kpk
ikuti ya kita kan tuntutan itu pindah penjara kemarin kan enam tahun ya dan ini putusan hakim kan lima tahun
Hakim dengan klien mereka yang masih berada di dalam tahanan KPK. Hakim, kita harus hormati apa pun putusannya. Tetapi aturan hukum yang ada pun memberi ruang kepada kita untuk melakukan upaya di atas itu, yaitu banding. Berarti poinnya pikir-pikir banding, Pak. Ya, pikir-pikir. Dalam waktu 7 hari ini kami diberi ruang untuk itu. Sementara jaksa KPK juga masih akan membahas putusan majelis hakim dengan pimpinan KPK sebelum mengambil langkah hukum lanjutan, meski KPK mengapresiasi putusan majelis hakim yang menerima 2/3 dari tuntutan jaksa penuntut KPK. Ikuti ya. Kita kan tuntutan itu pidana penjara kemarin kan 6 tahun ya, dan ini putusan hakim kan 5 tahun. Kalau melihat dari tolak ukur tuntutan, itu kan sudah 2/3 daripada tuntutan kita.
Namun kita kan masih ada waktu 7 hari nih, masa berpikir kita akan analisa lebih lanjut dalam tim kita, kemudian nanti juga kita laporan kepada pimpinan sikap apa yang kita akan ambil. Sebelumnya Majelis Hakim juga menjatuhkan vonis penjara selama 4 tahun dan denda 200 juta kepada Edi Rahmat, Sekretaris Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang Provinsi Sulawesi Selatan. Edi Rahmat adalah terdakwa lainnya yang ditangkap KPK bersama dengan salah seorang kontraktor bernama Agung Sucipto pada akhir Februari 2021 lalu. Selanjutnya
KPK juga menangkap Nurdin Abdullah karena dianggap terlibat dalam suap dan gratifikasi yang dilakukan Edi Rahmat dan Agung Sucipto.